Sejak pukul 5 sore, alunan musik koplo sudah terdengar di Stadion Madya Gelora Bung Karno, Jakarta Pusat.
Sejumlah penonton pun mulai memenuhi Stadion Madya untuk menyaksikan Java Pop Festival yang baru pertama kalinya digelar.
Festival musik dengan genre pop Jawa hari kedua ini dimeriahkan oleh sejumlah musikus.
Nabila Maharani menyebut merupakan kebanggaan bagi dirinya karena bisa membawakan lagu perdananya dengan lirik berbahasa Jawa di atas panggung besar bersama artis lainnya.
Di Jakarta bisa ketemu sama teman-teman yang hafal lagu-lagu Jawa, teman-teman yang bisa menikmati musik-musik koplo.
Salah satu kebanggaan juga ya sebagai kita orang Jawa karena musiknya ternyata bisa dinikmati sama semua orang di daerah-daerah mana pun, semua kalangan juga.
Musisi sekaligus promotor Java Pop Festival, Pulung Agustanto mengatakan ia ingin mengangkat musik berbahasa daerah khususnya Jawa agar bisa terus berkembang.
Kalau kita ngelihat musik koplo atau musik Jawa ini juga musik asli Indonesia.
Di mana juga kalau kita lihat di tangga-tangga lagu itu kan biasanya pasti Korea, musik K-pop yang utama.
Tapi yang kemudian musik koplo-koplo ini juga banyak sekali yang kemudian.
Menduduki tangga di situ.
Nah, sementara di Jakarta sendiri kayaknya masih belum begitu banyak khusus khusus untuk musik Jawa Pop, untuk musik-musik yang khusus untuk Jawa Koplo untuk ini.
Sebanyak 13.000 tiket seharga Rp250.000 terjual di Java Pop Festival ini.
Selain bernyanyi dan bergoyang, pengunjung juga bisa menikmati makanan, minuman, spot foto, hingga permainan yang tersedia di dalam stadion secara gratis. Lorencia.